Pemerintah dan operator seluler mulai 28 Februari 2018.
Akan menindak pengguna kartu prabayar yang belum melakukan registrasi ulang kartu.
Penindakan akan dilakukan secara bertahap dalam 2 bulan ke depan.
Kewajiban untuk melakukan registrasi ulang kartu seluler prabayar.
Ditetapkan melalui Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika Nomor 12 Tahun 2016.
Namun sampai batas waktu registrasi yang berakhir pada 28 Februari 2018.
Masih ada pengguna kartu seluler prabayar yang belum mendaftarkan identitas.
Punya kartu beli pulsa, nelpon udah ya gitu aja, nggak pernah lihat ya. Persyaratannya sih udah jelas.
Semuanya, saya udah berulang coba kali tetap aja nggak bisa.
Terus saya coba lagi, dicek lagi, katanya bisa dibulak-balik gitu kan.
Kakak bisa di belakang, misalkan Nick di depan, tapi tetap aja nggak bisa.
Kartu masih aktif gitu.
Terus tetap ada SMS, misalkan masa aktifnya sampai tanggal sekian.
Saya coba lagi tetap nggak bisa.
Kementerian Kominfo mengimbau masyarakat segera melakukan registrasi.
Jadi kita harapkan masyarakat bisa melakukan pendaftaran.
Dan saat ini sudah.
Mencapai posisi yang mendaftar sudah lumayan banyak.
Jadi silakan berbondong-bondong.
Tapi apabila ada kendala, silahkan boleh konsultasi kepada Kementerian Kominfo.
Bisa ke sosial media atau media sosial yang dimiliki oleh Kominfo.
Kita ada Facebook ya, @kemkominfo, ada Twitter @kemkominfo, ada Instagram.
Silahkan apa yang dialami, apa yang ingin dipandu.
Silahkan disampaikan di situ, nanti kita akan jawab.
Menurut data Kemenkominfo,
Ada lebih dari 300 juta nomor kartu prabayar yang digunakan oleh masyarakat.
Registrasi ini merupakan salah satu upaya pemerintah melindungi konsumen.
Sementara itu, beberapa orang mengaku mengalami kesulitan saat registrasi.
Karena nomor induk kependudukan atau nomor kartu keluarga.
Belum tercatat di Dinas Kependudukan setempat.
Nah, ini satu contoh kendala yang saya temukan ketika melakukan proses registrasi.
Disebutkan nomor kartu keluarga saya.
Saya tidak terdaftar.
Artinya saya harus memperbaiki data tersebut di Dinas Kependudukan.
Nah, Anda yang mengalami hal sama jangan takut.
Karena Menkominfo memberikan waktu hingga akhir April.
Jika tidak melakukan registrasi,
1 Mei akan dilakukan pemblokiran total.
Arta Bimaditya, Bandung.